Eta melerkeun antena sakitu wae mah tidak becus.
Naon ih? Alay maneh mah.
Bener bae, aduh itu hirai pinggang teh ya sakit pinggang, ditolong atuh.
Lain diomelin, ditolong. Oh, Sri tulungan atuh Sri ya kumaha? Soang diangkat we ka jero.
Yaudah bantu berdua yuk. Ya sok buruan. Salahnya, hampura di mana? Boy, gue gak bisa. Gue gak bisa.

Pasti gak mau dengerin. Ih. Idi nangis. Oh my.
Hidup lo sampai nangis. Oh, gue tahu nih kenapa lo nangis. Diputusin sama Boy ya. Kasian. Adriana, lo tuh kenapa?
Sih jadi orang kepo banget? Kenapa selalu aja mau tahu urusan orang? Waduh, Mahmud, keluar gak dari kamar gue? Eh, jangan marah-marah. Kalau lu marah-marah,
Boy gak mau dengerin gue, bikin stres deh.
Pada udah siapin kayak kafan belum?
Gua yang udah siapin kain kafan buat saya.
Lindungilah Aden Boy.
Walaupun dia tidak bukan anak saya.
Tapi saya teh meni.
Pisan ka si Aden teh ya Allah.
Saya teh memohon pertolongan.
Hanya kepada Engkau ya Allah.
Lindungilah Den Boy.
Jauhkan dari mara bahaya ya Allah.
Ieu teh nya asa teu gareunah hate.
Gini. Ah, Gusti.
Hampura. Takut si Aden.
Teh kudu datang.
Mah.
aku tidak bisa
aku sudah melihat langsung
Tanding si Aden.
Minta tulung ka si Diman.
Naon ieu teh?
Aden, Gusti teuing hate bibi teh meuni asa teu tenang.

Hate bibi. Ah, Aden, ari Aden teh sabenerna teh tanding di mana?
Sih? Ah, bibi mah geus lah rek nyusul Aden we, bibi tenang hatena nya. Ah, Bi.
Bibi mending doa aja buat Boy ya.
Eh, ari si Aden kumaha sih?
Aden, lamun aya bibi di situ mah kapan bibi teh bisa ngurus Aden. Lamun.
Aden pegel ku bibi dipijitin, lamun.
Aden haus ku bibi bisa dibere.
Geus bibi nyusul wae nya.
Bibi teu tenang di dieu mah.
Aden ah. Gak apa-apa, Bi, gak usah.
Tapi kalau mau nonton Boy bertanding.
Mendingan Bibi nonton di TV aja.
Aden rek asup TV?
Di TV naon?
Nya geus atuh lamun kitu mah bibi teh rek lalajo dina TV wae.
Sok Aden hati-hati.
Ku bibi didoakeun ti dieu nya sing meunang Aden nya, sing kuat nya.
Jurusnya keren.
Si Aden asup TV.
Tadi ieu teh salurannya pindahkeun ka horor.
Tah, di ngabernyaknya.
Banyak gitu ini man.
Gara-gara tadi dipindahin ke film horor.

Diman, buruan!
Diman! Sabar.
Ini.

Kenca, Kak Kenca, coba cobaan Kak Kenca. Segini.
Kenca.
ke media baupan
Nanya, sok buruan.
usb lebih sering kalian
nah udah tuh
Saeutik deui, saeutik deui, Man.
Ke kiri.
Nya geus geus.
Saeutik deui jigana teh man, saeutik.
Udah ambil bersih, Man.
Sora nangkalan.
Di tukang makan euweuh tangkal nangka.
Hah, si Diman.
Ari kamu teh nanaonan?
Solonjoran dina taneuh.
Jiga putri duyung.
Gawe. Eh, ya bener baik.
Sakit ya teh.
Jatuh lah dibantu.
Mau cara kanan, cara kiri.
Jatuh di mantai.
Dasar laki bolonyon.
Kamu mah cuma ngurus.
Aduh, aja bener bae.
Aduh, itu irae.
Yaudah bantu berdua yuk.
Ini.